Kendati relatif lancar di saat pelaksanaan razia ganjil genap belum diterapkan merata.
Jumat siang, rombongan motor gede terlihat melintas tanpa pemeriksaan saat melewati pos sekat Satgas di jalur utama Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain itu, rombongan motor gede juga kembali lolos penyekatan rapid test antigen di Gadog Puncak.
Rombongan motor gede alias moge Jumat siang lolos dari sasaran petugas saat penyekatan surat rapid test antigen di Simpang Gadog, Puncak Bogor, Jawa Barat.
Padahal puluhan kendaraan roda 4 dan roda 2 lainnya tengah ditindak oleh Satgas setempat.
Usai melintasi puncak, konvoi moge ini kembali leluasa masuk jalur Wangun.
hingga seputar SSA Kota Bogor.
Bupati Bogor Ade Yasin saat dikonfirmasi mengenai adanya pengendara yang lolos pemeriksaan menyampaikan bahwa ada beberapa titik pemeriksaan.
Apabila lolos di satu titik, maka akan diperiksa di titik lain.
Siapa pun yang lewat sini pasti diperiksa. Siapa sih diperiksa, kalaupun lolos dari sini misal.
Di tempat lokasi di wisatanya ada. Contoh di safari juga ada kan, pemeriksaan harus bawa rapid. Di hotel-hotel juga ada. Jadi jangan merasa senang kalau di sini sudah lolos, tapi di tempat lain.
Sementara itu sejumlah pengendara yang ditilang mengaku keberatan karena sanksi denda ganjil genap.
Ya kita nggak tahu ya Pak, saya kira hanya berlaku plat luar Bogor saja.
Plat Bogornya dikira aman-aman aja Pak, nggak diberlakukan.
Oke, tujuan mau ke mana, Pak?
Kita tujuan nganter kakak aja sih Pak, mau balik ke Lampung. Oh.
Pemkot dan Kepolisian Bogor mendata lebih dari 3.000 mobil dan motor plat ganjil dipaksa putar balik.
Kendaraan di antaranya dikenai sanksi denda Rp50.000. Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.